Komisi Pemilihan Umum menyikapi positif berbagai macam komentar yang berdatangan pasca debat pertama.
Calon presiden dan juga calon wakil presiden pada Kamis malam.
Ketua KPU Arief Budiman mengatakan pihaknya masih terus menerima dan melakukan evaluasi.
Dari penyelenggaraan debat Capres-Cawapres yang pertama.
Masukan dan kritikan baik yang positif dan negatif menurut Arief Budiman itu hal wajar.
KPU berharap ruang debat yang diberikan KPU kepada masing-masing paslon.
Untuk menyampaikan visi misi serta program-program unggulan mereka.
Dapat dimanfaatkan sebaik-baiknya oleh masing-masing paslon.
Pokoknya KPU ingin menyelenggarakan debat yang tujuan utamanya itu tercapai.
Tujuan utama debat itu pemilih tahu betul visi misi paslon itu apa.
Karena kampanye itu kan sebetulnya tujuannya ya penyampaian visi misi, program gitu ya.
Jadi tujuan utamanya harus tercapai.
Kalau soal metode debatnya, caranya, durasinya itu kan cara saja.
Tapi tujuan utamanya harus tercapai.